Sebenarnya lo bisa ngeliat, Mel.
Lo pura-pura buta.
Cuma pengen lo jujur sama kita.
Biar kita bisa bantu lo, Mel.
Kalian kenapa nanya gitu banget sih?
Kan dengan gue kayak gini udah jelas kalau mata gue tuh fine aja.
Cuma pengen lo jujur aja sama kita.
Kalau lu jujur.
Gue sama Ata jadi lebih gampang ngomong ke pangerannya.
Gila, si Ata nekat banget dia.
Gue pura-pura buta kayak gini supaya My Prince tuh merasa bersalah dan selalu ada di sisi gue.
Kalian. Ya, gue pura-pura buta kayak gini supaya My Prince tuh merasa bersalah dan selalu ada di sisi gue.
Ya mau gimana pun juga gue akan perjuangin cinta gue ke my prince.
Meliana Arkandini pura-pura buta.
Ternyata si Mel cuma pura-pura buta doang.
Gue gak mau My Prince deket-deket sama si cewek asongan.
Gue gak sudi banget.
Makanya gue butuh bantuan kalian.
Saya tahu sekarang ternyata Mel memang pura-pura buta.
Pak Regar tahu dari mana?

Saya harus kasih tahu.
Harus lihat ini, Pak. Ada apa? Ini, Pak. Gue pura-pura buta kayak gini supaya My Prince tuh merasa
Pak, video ini tuh udah bener-bener viral, Pak.
Saya aja dapat video ini tuh dari akun.
Apa yang aku takutkan terjadi.
Lin, gimana? Kamu udah atur pertemuan saya sama Pak Raymond ke sekretaris?
Terus kapan jadi jadwal saya bisa ketemu Pak Raymond?
Kok diem aja sih kamu?
Jadi waktu saya lagi teleponan sama sekretarisnya Pak Remon.
Tiba-tiba Pak Remon rebut teleponnya, Pak.
Kenapa kok kamu diem lagi sih?
Udah kasih tahu aja ke saya.
Gak apa-apa, apa pun jawaban Pak Raymond pasti saya terima kok.
Bentar lagi kan saya sama Pak Raymond jadi besan.
Saya nggak enak jawabnya, Pak.
Gak enak kenapa sih?
Udahlah ngomong aja.
Saya masih ada kerjaan lain yang harus saya selesaikan.
Jadi Pak Remon bilang.
Pak Alex jangan pernah berharap.
Bisa bekerja sama lagi dengan perusahaannya Pak Remon.
Saya juga kurang tahu, Pak.
Karena setelah itu.
Pak Raymond memutus sambungan teleponnya.
Pak Raymond sendiri yang bilang begitu ke saya.
Kalau gitu kamu balik ke ruangan kamu aja dulu.

Pak, saya permisi.
Kenapa Pak Raymond bicara seperti itu ke Linda?
Sementara saya ini kan calon besannya.
Aku harus bicarakan soal ini lagi ke Pak Remon.
Kenapa dia nggak bisa penuhi janjinya untuk ngembaliin semua asetku?
Setelah Pangeran dan Mel bertunangan.
Tapi sebelumnya aku harus bicara dulu ke pangeran.
Emangnya Mel kenapa?
Sebenarnya apa, Pak?
Mel sebenarnya tidak buta.
Aku gak nyangka Mel tega ngelakuin hanya demi mendapatkan cintanya pangeran.
Pasti berat sih untuk Pak Remon menghadapi sikap Mel.
Dan aku tahu Pak Remon butuh orang untuk mendengarkan semua permasalahannya.
Kamu tahu nggak, tadi ada orang budgeting yang lihat Pak Bos datang ke sini untuk nemuin pacarnya.
Sayang banget aku nggak lihat.
Padahal penasaran deh lihat Pak Bos kalau lagi jatuh cinta.
Kayak gimana sih ceweknya Pak Raymond?
Kenapa mereka nyebut nama Pak Remon ya?
Kebetulan kan tadi Pak Remon itu datang ke sini untuk nemuin aku.
Terus lagi ada beberapa karyawan juga yang merhatiin sih.
Kita tanyain, betul. Permisi.
Kalian omongin itu Pak Remon Turangga?
Kalian nggak usah gosipin Pak Raymond Sari.
Beliau itu CEO kantor sebelah.
Sekarang kalian balik ke ruangan kalian masing-masing.
Dan jangan pernah ada gosip apa pun juga di sini.
Apa benar bukan Pak Remon papanya Mel?
Orang yang mereka maksud.
Bu Nawang butuh bantuan saya?
Oh, enggak ada, Pak.
Makasih ya, Pak, ya.
Maaf, saya mau balik ke meja saya.
Saya harus mengingatkan semua karyawan.
Untuk tidak pernah ngomongin nama Pak Raymond.
Di depan Bu Nawang.